Sabtu 3 Desember merupakan hari terakhir tim SAR melakukan upaya pencarian dan evakuasi jenazah korban gempa Cianjur.
Untuk memaksimalkan pencarian, Basarnas akan memindahkan material longsoran ke lokasi yang sudah disiapkan pemerintah daerah.
Hingga hari ke-12 pencarian dan evakuasi korban, tim SAR dan sukarelawan telah menemukan 78 jenazah di 16 kecamatan yang terkena dampak gempa.
Mereka menemukan 26 jenazah di lokasi pencarian Warung Sate Sinta, 20 jenazah di Desa Cijedil, dan 32 jenazah di antara reruntuhan akibat gempa.
Hingga Jumat sore, 11 orang masih dinyatakan hilang.
Untuk memaksimalkan upaya penemuan korban pada hari terakhir, Basarnas akan mulai memindahkan material longsor dari lokasi bencana ke titik yang telah disediakan oleh pemerintah daerah.
Material longsoran memang ini cukup.
Menyulitkan kita dalam memeriksa atau mencari saudara-saudara kita yang masih hilang yang diduga tertimbun di longsoran.
Namun demikian kami sudah berkoordinasi, didukung oleh Pak Bupati, kemudian dibantu Pak Dandim dan Pak Kapolres.
Kita sudah jadwalkan untuk melakukan pemindahan material-material longsoran tersebut ke salah satu titik yang sudah ditentukan.
Tadi pagi oleh Pak Bupati. Dan insya Allah tadi sebenarnya kita sudah akan mulai melakukan penggeseran material-material longsoran tersebut.
Namun karena lagi-lagi cuaca sudah mulai hujan dan cukup deras menjelang sore ini.
Sehingga insya Allah kita akan maksimalkan besok.